Bantuan untuk korban bencana banjir bandang dan longsor di Sangihe, Sulawesi Utara tiba di Pelabuhan Tahuna Kamis pagi.
Bantuan dikirimkan pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi Sulawesi Utara melalui Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Bersama tim dari Dinas Sosial dan Dinas Kesehatan.
Bantuan yang terdiri dari tikar, 100 selimut, 100 matras, pakaian orang dewasa, 50 paket perlengkapan kebutuhan anak,
Paket makanan dan obat-obatan ini akan disalurkan ke beberapa posko di 5 titik bencana.
Mereka sangat membutuhkan untuk tempat tidur dan makanan siap saji.
Untuk itu dari pemerintah provinsi maupun pemerintah pusat.
Dalam hal ini Presiden telah mengirimkan bantuan berupa alat-alat tempat tidur, kasur, tikar, selimut.
Pakaian orang dewasa, pakaian anak-anak.